Terpilihnya Yoon Suk Yeol sebagai presiden baru Korea Selatan juga berimbas pada pembukaan pasar saham negara tersebut.
Sebagian warga Korea Selatan menyebut kemenangan Yoon Suk Yeol merupakan kemenangan yang terprediksi dan layak.
Namun sebagian warga lain menyatakan kekecewaan mereka.
Sementara itu, sehari setelah terpilihnya mantan Jaksa Agung Korea Selatan Yoon Suk Yeol sebagai presiden baru Korea Selatan.
Yoon akan resmi dilantik pada Mei mendatang sebagai Presiden Korea Selatan.
야당 후보가 승리를 했는데요. 가장 큰 이유는 집값이 굉장히 많이
올랐어요. 그 문제하고 그리고 지금 현재 여당에 있는 주요 인사들이 많은 부패 스캔들이 연루되면서 거기에